Priyadi adalah campuran darah makhluk gaib yang menjelma dari roh-roh jahat pujaanmu. Kau sudah kuperingatkan, Sari, bahwa kekayaan dan usia muda tidak akan membahagiakan.
kiamat belum tiba untuk kita
Hadapanku. Demi Tuhan, semesta alam. Mengapa tidak kau sendiri menolong dia? Bukankah kau tidak ingin kehilangan koleksimu? Laknat! Terkutuk! Kau hancurkan segalanya. Ya Allah, ampunilah hambamu yang hina ini. Kiamat belum tiba untuk kita. Dengan izin Allah, mudah-mudahan kekasihmu bisa kita sembuhkan.
Tatap mata dengan pikiran kosong.